Niat saya naik haji. Emang seperti itu ya? Iya. Memang hasil dari nabung untuk dari.
Bengkel tempel ban. Dari bengkel tempel ban. Itu murni, Pak, ya? Iya. Berapa? 57. Tahun 57. Oh, sudah 57 tahun nabung ya, Pak? Iya. Pertama.
Pertamanya Jual kopi. Jualan kopi. Memang tahun ini Bapak naik haji itu bareng Ibu ya?
Dari hasil apa, Bu? Hasil jualan kopi di pasar. Bu, sampean berangkat sama siapa sekarang?
Sama bapak. Bapak profesinya apa, Bu? Profesi Kerja menimbel ban. Kerja apa? Berapa setiap hari nabung, Bu?
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.